Beres. Duh, kok aku deg-degan ya mau diajakin Mas Randy ke kondangan.
Bagus nggak ya? Aku pakai baju ini ya. Agak nggak pede sih.
Walaupun gua ada di dalam sini, lo bakal gue bikin hancur. Sehancur-hancurnya.
Gua tunggu lu datang besok. Dan gue buktiin, gua gak asal ngancem.
Lo bakalan hancur kalau lo gak datang.
Apa yang Angga rencanain lagi ya? Kenapa perasaan gue gak tenang?
Kamu tetap di sini ya. Saya mau kantor polisi.
Perlu saya antar aja, Pak?
Tolong jaga rumah ini ya.
Lindungi semua penghuni.
Saya mau izin sebentar, Pak, keluar.
Ada undangan pernikahan soalnya.
Aku senang banget sih, Ma.
Akhirnya aku bisa balik ke rumah.
Mama juga senang kamu akhirnya sudah kembali ke rumah.
Melihat kamu di ICU.
Kayak mimpi buruk buat mama.
Dulu Angga itu dipenjara karena Mas Al kan?
Kalau nggak salah aku juga dengar.
Yang buat masalah itu.
Almarhum adiknya Mas Al ya?
Emang mereka ada hubungan apa?
Mama tahu nggak ceritanya?
Sebenarnya saya nggak enak juga bohong sama Andin.
Berarti semua akan terbongkar.
Kalau Al adalah kakaknya.
Al nggak mungkin izinkan itu.
Mama juga kurang paham, Din.
Karena kan mama dulu sering.
Pindah-pindah tinggal di luar negeri.
Untuk hal ini kamu bisa tanya langsung ke Al.
Mama takut salah ngejelasin.
Nanti kalian jadi salah paham.
Udah kalau gitu.
Mama keluar dulu ya.
Mama tinggal ya.
Aku juga mau nelfon papa dulu.
Aku belum ngasih tau papa.
Yaudah, kamu harus telepon ya.
Salam ya buat mama papa kamu ya.
Papa alhamdulillah sehat-sehat semua di sini.
Kamu kapan keluar dari rumah sakit?
Aku udah pulang ke rumah.
Makanya aku telepon ke papa.
Supaya aku ngabarin kalau misalkan aku udah sampai rumah.
Alhamdulillah, papa senang dengarnya.
Ya, tapi meskipun kamu udah pulang.
Kamu harus banyak istirahat ya.
Jangan iya iya aja tapi malah pergi sana sini nggak penting.
Terus banyak pikiran, stres.
Jangan ya, Nak, ya.
Pokoknya papa nggak mau dengar kamu sakit lagi ya.
Makasih ya, Pak.
Emang kamu salah apa?
Bagi orang tua.
Kami juga ngerasain sakit saya. Ya.
Sekarang juga papa akan minta mama bikinin rendang kesukaan kamu.
Biar kamu makannya banyak.
Habis itu kamu istirahat ya.
Kamu makan banyak biar tembem.
Nanti Papa kirim pakai kurir ya.
Pak Fadilah, tolong dibuka. Siap, Nan. Bos, ada yang nyariin, Bos. Maaf, Pak.
Erlangga, ada yang ingin bertemu dengan.
Thank you.
Mau Anda apa?
Saya bisa bebasin Anda sekarang juga.
Asalkan Anda jangan mengganggu keluarga saya.
Jangan ganggu keluarga.
Tapi sayangnya gue pengen ganggu keluarga lu, Al.
Terutama istri lo yang cantik itu.
Jangan pernah ganggu istri saya.
Pak, saya mau dipukul, Pak.
Laki-laki sejati alam.
Gak mungkin menikah dengan perempuan.
Yang telah membunuh adiknya sendiri.
Gak akan pernah.
Wis.
Aku deg-degan ya mau diajakin Mas Randy ke kondangan.
Bagus nggak ya?
Agak nggak pede sih.
Tapi ya udahlah ya.